Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan menyebut Uni Emirat Arab tertarik terlibat dalam perancangan pemindahan ibu kota negara.
Pembangunan infrastruktur menjadi salah satu bidang yang menjadi target investasi.
Hal itu disampaikan Luhut usai menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan, Jakarta, Kamis sore.
Luhut melaporkan kepada Presiden Joko Widodo atas perkembangan kemitraan strategis Indonesia dengan sejumlah negara, di antaranya dari aspek infrastruktur.
Luhut mengaku Presiden memerintahkan bertemu putra mahkota Abu Dhabi Mohammed bin Zayed untuk menindaklanjuti rencana kerjasama Indonesia dan Abu Dhabi seperti infrastruktur dan pendidikan.
Menurutnya, Presiden menyambut positif ketertarikan Abu Dhabi terlibat penuh dalam penyusunan infrastruktur pemindahan ibu kota negara.
Bangun infrastruktur bisa, malah pemindahan ibu kota pun mereka menawarkan ikut menggunakan sovereign wealth fund ini. Jadi Abu Dhabi berminat sekali untuk juga ikut terlibat sampai pada mendesain ibu kota yang apa namanya dengan konsultan mereka yang hebat banget kelas dunia itu mereka nawarkan.
Tadi Presiden bilang, teman-teman dari Arab itu mau ya kita senang aja Pak Luhut, asal anunya bagus.
Ya kenapa tidak gitu. Jadi jangan dipikir mau Cina-Cina aja, enggak lah.
Sekarang ini malah dari ini juga memang buat kita juga surprise banget banget bahwa begitu cepat.
Tapi saya baca karena hubungan pribadi.
Presiden Joko Widodo dengan Crown Prince ini luar biasa dekat, itu aja.